Beralih ke informasi lain, selain menenggelamkan permukiman warga, lumpur panas Lapindo juga membuat puluhan pabrik di Kecamatan Porong Sidoarjo terbenam.
Namun ganti rugi bagi pemilik usaha belum terselesaikan 10 tahun setelah musibah lumpur Lapindo.
Sebagian lainnya belum mendapatkan ganti rugi sama sekali.
Dalam peristiwa semburan lumpur Lapindo 29 Mei 2006, sedikitnya 31 bangunan pabrik di atas lahan sekitar 70 hektar tenggelam dan mengakibatkan ribuan buruh kehilangan pekerjaan. Persis. Nggak dibayar sama sekali lah. Terus
Nilai total klaim ganti rugi para pengusaha atas tanah yang dibangun dan bangunan pabrik yang tenggelam mencapai 850 miliar rupiah.
Para pengusaha korban lumpur Lapindo berharap pemerintah turun tangan.
Memperjuangkan nasib mereka karena PT Minarak Lapindo Jaya mengaku mengalami kesulitan keuangan.
Di dalam keputusan MK disebut di situ dinyatakan bahwa pemerintah menalangi warga korban lumpur Lapindo.
Tetapi apa yang dilaksanakan oleh pemerintah.
Pengusaha ini juga warga korban lumpur Lapindo.